Menu fusion food ini adalah penggabungan hidangan tanah air dengan kuliner Amerika Serikat.
Wah, menggiurkan banget kan penampakannya?
Cara membuatnya layaknya membuat hotdog.
Letakkan sosis dan roti di atas panggangan yang sudah dilumuri margarin atau butter.
Tunggu sampai permukaannya berubah kecoklatan.
Sambil menunggu matang, kita buat topping bumbu nasi gilanya ya.
Kocok telur, lalu tumis sambil diaduk-aduk.
Mirip seperti bikin telur orak arik ya.
Masukkan kol dan tambahkan sedikit air.
Kalau kol sudah sedikit layu, masukkan potongan cabai dan saus kecap.
Tumis hingga harum.
Setelah itu saatnya di plating.
Roti jadi lapisan paling dasar.
Lanjut, tuangkan tumisan bumbu nasi gila tadi ke atas hotdog.
Tambahkan bawang goreng, potongan cabai, serta parsley di atasnya.
Jangan lupa kerupuk sebagai pelengkapnya.
Perkawinan menu ini ternyata mengejutkan dan bikin ketagihan loh.
Dan rasanya nyambung banget, walaupun berasal dari dua makanan berbeda.
Jadi beneran kayak makan nasi gila ternyata.
Ini bahkan ada kerupuknya, jadi toppingnya nih bisa langsung dimakan.
Pakai kerupuk kayak begini nih.
Pedasnya berasa, manis dari kecapnya juga enak banget.
Potongan cabenya sih yang bikin seger, benar-benar kayak nasi gila nih.
Tambahan kerupuk bikin tekstur hidangan jadi crispy.
Jadi walaupun hotdog masuknya makanan ringan, tapi tetap kenyang nih porsinya.
Nah, untuk minumannya ada milkshake coklat dan stroberi.
Dan khusus yang milkshake coklat, ada topping marshmallow yang dibakar.
Reza Helmi, Arief Yunan, Nugrah Endrianto, Jakarta.